Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo tiba pada Rabu malam di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Syahrul terlihat ditemani tiga stafnya dan juga menggunakan setelan jas kotak-kotak.
Syahrul tiba dengan pesawat Singapore Airlines rute Singapura menuju Jakarta.
Sebelumnya ia dikabarkan terlebih dahulu bertolak dari Spanyol menuju Singapura.
Pesawatnya tiba sekitar pukul 6 sore di Bandara Soekarno-Hatta.
Ia selesai melintas di imigrasi bandara pada pukul 19.41 waktu Indonesia Barat.
Sekitar pukul 8 malam waktu Indonesia Barat, mobil yang diduga terdapat Menteri Pertanian SYL tiba di gedung Nasdem Tower Gondangdia, Jakarta Pusat.
Mobil ini tiba di gedung DPP Nasdem dan langsung masuk ke area parkir.
Sampai sekitar pukul 9 malam, situasi di gedung Nasdem Tower masih ramai oleh awak media yang menunggu.
Keterangan dari Ketua Umum.
Partai Nasdem Surya Paloh dan juga Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo terkait dengan dugaan kasus korupsi di Kementerian Pertanian. Kalau Ade teh si